Ada apa teriak-teriakan?
Kayak kebakaran jenggot aja lu.
Dasar kampungan lu ah.
Ada tamu bukannya diajak masuk.
Malah diajak ngobrol.
Genit banget sih lo.
Biarin, suka-suka gue.
Gue cemburuin manusia langka kayak lo.
Aku kan tamu.
Bukannya disuruh masak.
Kalau begitu kau yang namanya Sony.
Ada urusan apa dengan saya?
Kau telah merebut Erni dari tanganku.
Saya harap Anda hati-hati kalau bicara.
ernie memang sering datang ke rumah ini
Dan ingin kembali kepada saya.
Kamu nggak boleh naik ke atas.
Aku harus menerima Sony.
Iya, nanti kata maafnya aku sampaikan. Tapi aku harus melindungi Sony. Nggak bisa. Ini apa-apaan sih? Emangnya orang maling dipegang-pegang?
tapi aku harus bintangin sony
tak pasti kalau mau marah
tapi udah mudah
Apa-apaan sih nih? Ini rumahnya Sony. Nanya sih nanya, tapi jangan tarik-tarik mahkota saya dong. Bener.
Nggak ini rumahnya Sony? Kok tahu? Saya kan bertanya. Saya menjawab. Orang kan nanya serius. Jawab dong yang
Benar, benar enggak ini rumahnya Sony? Iya, betul ini rumahnya Sony. Kenapa? Tolong dong panggilkan orangnya.
Nggak ada tuh. Loh, ke mana dia? Saya juga nggak tahu. Heran, orang segede itu nggak kelihatan ya.
Orang ini nanya serius. Saya juga serius.
Kamu ini sebenarnya siapa sih?
Saya Broto Atmaja Manggala Putra Dewa. Mbak ini siapa? Kok cari-cari Sony? Saya. Saya pacarnya Sony. Pacar? Pacar yang
Ya? Hah? Memangnya Sony punya berapa pacar? Oh, soal pacar.

Apa ngelindur sih? Saya ngomong serius kok. Jadi kalau gitu Sony mengkhianati saya.
Dong. Salah sendiri. Kenapa Mbak mau dihianati? Sebenarnya Soninya ada apa enggak sih?
Selamat sore. Apa ada yang bisa saya bantu? Ini lagi manusia langka.
Sony ada? Den Sony nggak ada tuh. Kamu pembantu ya? Ya, begitulah kira-kira.
Gini deh, kalau gitu bilang sama dia kalau saya mencarinya, ya.
Mbak, Mbak. Mbak siapa sih? Bilang aja dari Cengkareng, ya. Yuk, dah, permisi.
Eh Broto, itu semua tanaman udah pada disiramin belum?
Apa pangkat lu tanya-tanya? Dah ilah.
Orang ditanya kok, tanaman semua udah disiramin belum? Belum. Belum. Kenapa belum? Tiduran. Ketiduran. Broto.
Dasar gajah bengkak.
Ngadat lagi nih ledang.
Ada apa, Den?
Bercanda sama air.
Karena kadang-kadang macet.
Ya udah, nanti kita betulin.
Tadi ada perempuan datang.
Betul dah, Lady Di.
Pinter juga, Aden.
Tapi Lady Di ini dari Cengkareng.
Tapi tidak menyebutkan namanya.
Nasi boleh juga.
Cuma ada kekurangannya sedikit.
Matanya kurang bagus.
Hidungnya kurang mancung.
Bibirnya nggak seksi.
Dan ini rambutnya.
Tubuhnya kurang aduhai.
Itu sih bukan kurang.
Serba kurang namanya.
Ada perlu apa dia mencari aku?
Katanya pacar Aden.
Saat ini aku merasa nggak punya pacar kok.
Kalau bukan pacar,
Enak aja mainan.
Kebakaran jenggot aja lu.
Dasar kampungan lu ah.
Halo, selamat malam. Hah? Dari siapa? Oh, dari Cengkareng. Oh, ada. Tunggu sebentar.
Ya. Dari siapa? Dari Cengkareng untuk Aden. Cengkareng?
Halo? Iya, saya sendiri. Siapa ini? Siapa? Teman. Kalau teman, saya pasti mengenal kamu. Iya.
Loh, bagaimana saya bisa mengenal kamu kalau kamu tidak menyebutkan namanya?
Sebutkan nama kamu siapa. Jadi saya bisa tahu apakah saya ini benar-benar lupa.
Atau memang sama sekali nggak mengenal kamu? Iya.
Memangnya manggis pakai ditebak segala.
Hah? Aduh, kamu ini bikin penasaran saja. Ya siapa? Coba sebutkan namanya. Halo?
Ngapain di sini? Nguping?
Ayo sana kerja.
Ya betul. Siapa ini?
Hah? Apa? Mengganggu
Maaf ya, Anda jangan bilang seenaknya begitu. Terus terang saja, sampai detik ini saya tidak mengenal siapa.
Itu. Betul. Sama sekali saya tidak bohong.
Ya. Ya ampun, ini berdua mau jadi detektif?
Telepon dari siapa?
telepon dari siapa kak
Kok semua serba misterius?
Itu dia, Ma.
Seorang gadis dengan tidak mau menyebutkan namanya.
Seorang laki-laki yang marah-marah dan mengancam saya supaya jangan mengganggu gadisnya.
Mama tahu sekarang.
Gadis yang mengaku dari Cengkareng itu kan?
Seorang laki-laki yang mengancam supaya kamu jangan mengganggu gadisnya yang bernama Cangkareng itu.
Menarik juga masalah yang kamu hadapi, San.
Katakan yang sebenarnya.
Kamu kenal atau tidak dengan gadis itu?